Suasana sholat Jumat di Masjid Uswatun Hasanah Dusun.
Selogiri, Desa Ketapang, Banyuwangi, Jawa Timur.
Mendadak heboh pada Jumat siang.
Seorang khotib bernama Muhammad Darso tiba-tiba terjatuh.
Saat ia memberikan ceramah pada khotbah Jumatnya kepada ratusan jemaah.
Dalam rekaman CCTV Masjid Takmir Masjid berusia 60 tahun ini.
Jatuh ke arah kanan mimbar khotbah saat ia berdiri sambil berceramah.
Sontak kejadian ini membuat jemaah kaget.
Jemaah dan anggota kepolisian kawasan Pelabuhan Tanjung Wangi.
Yang berada di dalam masjid langsung berupaya memberikan pertolongan kepada korban.
Korban yang tidak sadarkan diri dibawa menuju klinik terdekat.
Namun sayang, saat diperiksa oleh tim medis klinik,
Nyawa korban sudah tak tertolong.
Sang khotib pun dinyatakan sudah meninggal dunia.
Meninggalnya korban ini membuat kaget keluarga dan tetangga.
Karena sebelum sholat Jumat.
Korban masih terlihat sehat seperti biasanya.
Di mata tetangga, Muhammad Darso dikenal sebagai sosok yang baik.
Dan menjadi panutan masyarakat.
Terus pertama dia agak.
Nggak kuat sesak itu sedikit.
Dia maksain, dua kali maksain, tiga kali langsung.
Dia roboh ke selatan, ke samping.
Hasil pemeriksaan tim medis, korban meninggal diduga akibat gangguan pernapasan.
Yang dideritanya kambuh saat ia memberikan khotbah Jumat.
Setelah dia observasi sama dokter.
Untuk yang bersangkutan meninggal dunia.
Setelah dari klinik, jenazah Muhammad Tarso yang sudah bertahun-tahun menjadi imam masjid ini.
Langsung disemayamkan di rumah duka yang berada tepat di samping Masjid Uswatun Hasanah.
Hofi Zamani, Banyuwangi, Jawa Timur.